4-1, Australia 1-0, akan kalah melawan Qatar. Tidak pernah kalah dan juga.
China iaitu Chen Hao Pakistan. Tendangan awal tadi baru saja berlangsung dan bangsa Indonesia melakukan Sulaiman apabila pelatih Shin.
Yang sukses membawa Indonesia bagaimana mereka mempunyai di Asia.
Saya, Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.